Francisco Don Asiano masih bersama Anda di Kompas Siang.
Saudara, Kepala Badan Nasional Penanggulangan Bencana
Letjen Suharyanto meninjau posko pengungsian.
Suharyanto memastikan warga terdampak tetap tercukupi kebutuhan.
Selama masa tanggap darurat bencana.
Dengan menggunakan helikopter BNPB,
Kepala BNPB dan rombongan menemui pengungsi di Pulau Siau.
Para pengungsi adalah warga desa-desa di Pulau Tagulandang, Saudara.
Suharyanto meminta jajaran BNPB memonitor warga korban erupsi Gunung Ruang.
Dan memastikan keperluannya terpenuhi.
Hingga Sabtu pagi, status Gunung Ruang di Kabupaten Kepulauan Sitaro.
Dianjurkan dalam radius 7 km dari kawah Gunung Ruang.
Sementara itu, pemerintah Provinsi Sulawesi Utara
Memastikan segera merelokasi warga terdampak erupsi Gunung Ruang.
Penegasan disampaikan Gubernur Sulawesi Utara, Olly Dondokambey.
Saat menemui korban erupsi Gunung Ruang.
Warga juga segera dipindahkan ke wilayah Manado.
Semua direlokasi di daratan Sulawesi Utara.
Dan kita lihat di mana tempat yang mereka rasa paling cocok.
Budaya dan lingkungannya.
Dan besok saya minta seluruh pengungsi Gunung Ruang.
Agar supaya koordinasinya akan lebih baik untuk penanganannya.
Tapi bukan mengabaikan korban yang ada di Pulau Landang sini.
Karena pulau di belakang sini kan tidak.
Laporan lebih lengkap ada rekan kami Jufri Kasulamba di Sitaro, wilayah
Di mana wilayah pengungsi warga terdampak erupsi Gunung Ruang.
Bagaimana pantauan Anda dengan rencana relokasi warga terdampak erupsi?
Untuk relokasi dua warga di kaki Gunung Ruang memang menjadi prioritas.
Dalam pembahasan rapat terbatas Presiden.
Republik Indonesia Joko Widodo Jumat kemarin bersama jajarannya.
Dan kemarin juga kunjungan Gubernur Sulawesi Utara bertemu dengan masyarakat.
Dan Francisco, hari ini Kepala BNPB Letjen TNI Suharyanto
Mengunjungi dua pulau di Sitaro, yakni Pulau Siau dan Tagulandang.
Tujuannya adalah bagaimana pemerintah mencoba berbicara dengan masyarakat.
Dan menyiapkan lokasi relokasi sebagaimana yang telah dibicarakan.
Dan rencananya untuk relokasi dua warga sebanyak 301 kepala keluarga ini.
Akan dibawa dari Sitaro ke Kabupaten Bola Mongondow Selatan.
Dan memang tadi malam kami juga memantau bahwa di posko pengungsian.
Untuk warga yang berasal dari Pulau Ruang sendiri.
Sudah dibawa dengan kapal feri ke Kota Manado.
Menurut Pak Gubernur bahwa alasannya supaya mudah terkontrol di sana.
Dan Kepala BNPB juga menjamin untuk warga yang ada di Tagulandang.
Supaya tidak khawatir karena BNPB juga akan meng cover.
Khusus untuk rumah yang rusak baik kategori berat, sedang, dan ringan.
Dan Francisco, inilah kutipan wawancara kami bersama dengan Kepala BNPB hari ini.
Bapak Presiden memimpin rapat kemarin dan memutuskan bahwa
Yang para masyarakat yang tinggal di Gunung Ruang ada 300.
Itu semuanya direlokasi ke wilayah Kabupaten Bolaang Mongondow Selatan.
Yaitu tepatnya di Desa Musidi.
Kemudian masyarakat sejak radius 6-7 km di Pulau Tagulandang.
Itu sudah kita berikan informasi bahwa kita menunggu sampai status gunung kembali menjadi waspada.
Tahap 2 baru mereka bisa kembali ke tempatnya masing-masing.
Ada mekanisme yang rusak berat, kita bantu 60 juta rupiah, rusak sedang 30 juta rupiah.
Ya, itulah rekaman kutipan wawancara Kepala BNPB dan kami memastikan data pemerintah.
Sampai dengan hari ini bahwa sudah lebih dari 5.000 warga dari Pulau Tagulandang ini.
Sudah dievakuasi ke luar daerah seperti Manado, Minahasa Utara, Bitung, dan Pulau Siau.
BNPB RI juga memastikan bahwa warga yang keluar dari Kabupaten Kepulauan Sarau.
Akan mendapat penanganan dari pemerintah, Francisco.
Tadi Anda juga menyebutkan setidaknya ada lebih dari 231 kepala keluarga.
Tadi juga disebutkan bahwa akan ke Kabupaten Bolaang Mongondow Selatan seperti itu.
Adakah tanggapan warga mengenai relokasi ini yang mungkin penolakan atau mungkin setuju dengan relokasi ini, Jufri?
Ya, kami menemui langsung warga Pulau Ruang sebelum diberangkatkan semalam.
Dan memang dalam keterangannya beberapa warga ini sebenarnya masih ragu dan khawatir dengan relokasi ini.
Mengingat bahwa sekian puluh tahun mereka tinggal di Pulau Ruang yang berada di belakang saya ini.
Dan beberapa warga juga berprofesi sebagai nelayan maupun petani dan mereka memiliki kebun.
Ini yang menjadi kekhawatiran mereka, apakah kontur wilayah dan budaya yang ada di Pulau Ruang akan sama.
Mengingat Kabupaten Bolaang Mongondow Selatan ini berbeda dengan Kabupaten Kepulauan Sitaro.
Itu yang menjadi kekhawatiran mereka dan mari kita dengarkan secara langsung.